Daging lezat, penuh lemak. Bobby! Bos, tembak! Cepat, tembak! Iya, bos. Tembak, cepat!
Papa. Jenny. Papa. Papa. Badannya panas banget.
Aku harus cari obat buat Jenny.
Penta, tolong jaga Jenny ya.
Sepertinya bau manusia.
Hidungku nggak mungkin salah.
Aku sudah lama tidak makan daging manusia.
Mudah-mudahan obat ini bisa menyembuhin Jenny.
Jenny, pergi dulu ya.
Aku mau nyari makanan.
Aku tinggal ya.
Daging empuk.
Bobby kan juga mau cari si Jenny.
Alah, kau di rumah saja, jaga rumah ya.
Hei, apa kau mau ku tempeleng?
Hah? Ya enggak sih, Pa.
Sudah kalau begitu, sekarang jaga rumah ya.
Bos lama banget sih. Ah, kayak nggak tahu dia aja.
Emang dia begitu sih, Bos.
Ngapain lagi ada kata buru-buru ini.
Hei, apa kalian sudah siap?
Oh, siap, Dari tadi.
Aja lama sendiri kita berdua nunggu di luar, Bos.
Sudah siap kalian makan raksasa belum?
Kan ada senjata, Bos.
Mana senjata kalian?
Udah ditaruh di mobil?
Ini Bos, sebentar, Bos.
Bobby, bapak kau jalan dulu ya.
Kau hati-hati di rumah.
Justru aku yang mau nyari Jene sama Penta.
Bapak kan yang nyulik Jenny sama Penta?
Hah? Justru aku tanya sama kau di mana kau sembunyikan aku.
Kalau gitu, Tarzan harus cari Jenny sama Penta di tempat lain.
penta tidak ada dimana
Sudah bangun kau rupanya.
Raksasa, lepasin aku dari sini, raksasa, lepasin.
Lepasin, makanan enak kok dilepasin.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
Karena kamu sudah bangun, aku harus siap-siap untuk memasak kamu.
Raksasa, lepasin aku, raksasa, lepasin, tolongin.
Ada telapak kaki raksasa.
Jangan-jangan si Jenny sama si Penta diculik sama raksasa.
Tarzan, keluar kau!
Kalau tidak, ku tembak rumah kau.
Tembak nggak nih?
Kalau bos bilang tembak,
Aku tembak ya, Bos ya.
Rupanya binatang takut pula sama gembel.
Coba kalau berani gigit aku.